Untuk mengantisipasi tindak kejahatan terhadap pemudik selama dalam perjalanan,
Polres Banjarnegara, Jawa Tengah mengerahkan puluhan pasukan bermotor.
Untuk mengawal pemudik di jalur tengah.
Pasukan bersenjata lengkap akan berpatroli.
Mulai dari perbatasan Banjarnegara Purbalingga hingga perbatasan Wonosobo.
Petugas dari Polres Banjarnegara bersiap menyambut rombongan pemudik dari Jakarta dan sekitarnya.
Yang akan melewati wilayah Banjarnegara.
Tidak hanya menyediakan pos pengamanan Lebaran dan rest area.
Petugas juga memberikan pengawalan langsung kepada pemudik yang melintas di jalur tengah ini.
Hal ini untuk memberikan rasa aman terhadap pemudik selama dalam perjalanan.
Tidak seperti biasanya, pengawalan kali ini tidak menggunakan mobil patwal.
Melainkan mengerahkan pasukan bermotor.
Puluhan personel akan bertugas mengawal serta berpatroli di perjalanan.
Selain untuk menjamin kelancaran arus mudik,
Upaya ini juga dimaksudkan untuk mengantisipasi adanya tindak kejahatan.
Yang dialami pemudik selama dalam perjalanan.
Tugasnya adalah melakukan satu.
Pemantauan titik-titik yang macet.
Yang kedua adalah mengurai kemacetan itu sendiri.
Yang ketiga adalah ada kemungkinan membantu masyarakat.
Yang memang sedang kesusahan atau sedang mengalami satu hal di pinggir jalan.
Sehingga dengan alat yang sudah dimiliki, tracking yang ada.
Personilnya patroli bisa langsung menghubungi.
Apakah memerlukan mobil ambulan, kesehatan, dan lain sebagainya.
Salah satunya adalah memantau pelaku kejahatan yang mungkin.
Melakukan hal itu pada saat pelaksanaan masyarakat sedang mudik.